Operasional Bandara Sam Ratulangi Manado masih ditutup imbas erupsi Gunung Ruang. Gambar.
Sejak Selasa 30 April 2024 pukul 6.45 waktu Indonesia Tengah hingga Rabu 1 Mei 2024 pukul 12 waktu Indonesia Tengah.
Otoritas bandara akan terus memantau aktivitas kegempaan Gunung Ruang sampai dinyatakan aman untuk penerbangan kembali dibuka.
Penutupan Bandara Sam Ratulangi berakibat 38 penerbangan ditunda.